Jenazah putra sulung Ridwan Kamil, Emmeril Kahn Mumtadz atau Eril, diperkirakan akan tiba di Indonesia pada hari Minggu.
Keterangan dari Pemprov Jawa Barat, kemungkinan jenazah akan disemayamkan di Gedung Pakuan.
Namun jika tidak memungkinkan, jenazah akan langsung dimakamkan di pemakaman keluarga di Cimaung, Kabupaten Bandung.
Terkait proses pemakaman lantaran masih pandemi dan kapasitas lokasi pemakaman yang terbatas.
Pihak keluarga mengimbau masyarakat yang hendak mendoakan untuk menjaga kondusivitas.
Kepulangan Pak Gubernur dan juga almarhum itu akan direncanakan pada hari besok, hari Sabtu.
Kemudian tiba di sini di hari Minggu.
Kami belum bisa memastikan juga apakah akan disemayamkan dulu di sini atau langsung ke pemakaman.
Karena kita melihat waktu tibanya dulu.
Nah, kemudian yang dapat kami informasikan lagi, rencananya almarhum akan dimakamkan di pemakaman keluarga itu di daerah Cimaung di Kabupaten Bandung.